Kamu udah tahu kan apa yang harus kamu lakuin?
Kali ini tidak boleh gagal, Sani.
Iya baik, kamu tenang aja.
Kamu ini kayak nggak tahu aku aja. Aku calon Evita ke sini ada perlu sama Anissa. Ada perlu apa, Fit? Ada yang bisa
Mama bener kok.
Kamu selesain aja urusan kamu sama mama.
Lagian aku ke sini cuma untuk cari beberapa baju aja kok.
Buat acara aku nanti.
Aku bisa pilih-pilih sendiri.
Lihat dan baju lagi.
Yang ini juga lucu.
Bagus kan?
Apa-apaan sih aku ini?
Kenapa aku jadi merasa seperti ini?
Apa berlebihan kalau aku merasa aneh?
Kenapa Mama bisa begitu dekat dengan Anissa?
Eva, kamu nggak apa-apa?
Kamu ini punya mata apa enggak sih?
Untung barang aja yang jatuh.
Kalau Anissa kenapa-kenapa gimana?
Benar kamu nggak apa-apa?
Ibu pulang dulu.
Sama kamu, aku.
Gak pernah ada.
Sampai sekarang kamu belum bisa menemukan gadis itu.
Apa kamu udah coba cari di panti asuhan?
Tempat dia tinggal dulu.
Saya sudah mencari dia di tempat panti asuhan.
Tempat dia tinggal.
Tetapi mereka mengatakan kalau Anissa sudah nggak tinggal di sana lagi.
Dan sekarang ini.
Mereka nggak tahu Anissa tinggal di mana. Iya, saya ngerti, Pak. Tapi saya juga benar-benar harus ketemu sama gadis itu.
Saya mohon Pak, tolong diusahakan lagi ya.
Saya tunggu kabarnya.
Baik, Pak, baik, Pak. Pasti, Pak.
Vin, kayaknya secepatnya aku harus pergi dari sini ya.
Kita kan belum nikah.
Ya emang kalau kita itu nggak ngelakuin apa-apa.
Dan kamar kita pun terpisah.
Tapi kayaknya nggak etis aja kalau aku tetap di sini, Vin.
Lagian kamu tahu gak sih?
Kalau jam segini, biasanya aku sama papa selalu ada di taman.
Kita selalu ngurusin bunga.
Kita ngitungin berapa banyak bunga yang mekar pada malam hari.
Jadi kamu benar-benar pengen pulang?
Tapi buat apa, Evita?
Mau disiksa batin kamu lagi sama mama kamu?
Gimana pun juga, itu kan rumah aku, Vin. Dan Mama.
Dia mamaku. Dia yang membesarkan aku selama ini.
Aku harus kembali, Vin.
Oke. Kalau emang itu yang kamu mau, aku antar kamu pulang.
Ah, tunggu. Kalau nanti mama marah sama kamu gimana?
Aku akan coba jelasin dan minta maaf sama dia.
Dan bilang kalau semua ini salah aku. Bukan kamu.
Jadi gimana? Kamu udah tahu kan apa yang harus kamu lakuin?
Kali ini tidak boleh gagal, Sani.
Iya baik, kamu tenang aja.
Kamu ini kayak nggak tahu aku aja. Aku calon aktris terkenal.
Jadi untuk ngelakuin hal sekecil ini, itu nggak mungkin gagal.
Kamu.
Jadi kamu sudah ketemu sama gadis itu?
Sudah dekat sekali, Pak.
Mereka emang mirip sekali.
Kemudian saya mohon maaf, Pak.
Kemarin saya kehilangan dia, Pak.
Untuk itu saya mohon maaf, Pak.
Tapi besok saya kembali ke sana, Pak.
Untuk mencari dia.
Karena kalau lihat dari lukisan itu, dia hanya seorang pelukis jalanan.
Dan saya yakin dia nggak akan jauh dari tempat itu, Pak.
Kamu lakukan apa yang harus kamu lakukan.
Kamu harus ketemu sama gadis itu.
Karena dia sangat penting buat saya.
kalau begitu saya permisi dulu pak
Kamu udah lama di situ?
Aku sama sekali nggak bermaksud untuk nguping kamu.
Aku cuma pengen kasih tau kalau aku udah siap untuk berangkat.
Kita berangkat sekarang ya.
Mengenai gadis yang aku cari itu.
Orang suruhan kamu.
Udah menemukan jejak gadis masa kecil kamu itu.
Tadi aku udah denger kok.
Dia sudah menemukan lukisan gadis itu.
Dan aku punya fotonya.
Harus berapa kali aku bilang sama kamu?
Aku percaya sama kamu, oke?
Kita berangkat sekarang.
Mama ketemu sama Evita di butik itu, Ma.
Kenapa nggak Mama ajak pulang, Ma?
Buat apa diajak pulang?
Papa dengerin Mama nggak sih?
Ada gadis yang bernama Anissa.
Anissa ini nggak tahu nih, Papa.
Mama kalau ketemu sama dia,
Rasanya familiar banget.
Kayak udah kenal banget.
kenal dimana kenal dimana
Tapi nggak tahu.
Rasa yang sangat dekat sekali sama dia.
Papa, Mama ngomong kok nggak didengerin sih?
Kok malah baca koran sih, Pa?
Papa nggak mau denger mama ngoceh tentang anak orang lain.
Padahal anak yang kita besarkan dari kecil.
Yang sekarang kabur karena perbuatan mama.
Mama nggak mau dengar.
Mama nggak peduli.
Pokoknya di mata Papa,
Apa pun yang Mama lakukan pasti salah.
Aku Mira, anak Mama.